Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY kembali menyampaikan pidato politik terkait dengan posisi Demokrat jelang Pilpres 2024.
AHY mengungkapkan Indonesia perlu menghidupkan kembali program-program pro rakyat era SBY untuk mengatasi kesulitan ekonomi yang dihadirkan dalam era Jokowi.
Masyarakat yang menderita karena tekanan ekonomi, maka kita perlu melanjutkan dan menghidupkan kembali semua program pro rakyat era pemerintahan Presiden SBY.
Program-program itu antara lain BLT, BLSM, BPJS, Bantuan Lansia, Difabel dan Korban Bencana, PKH, Raskin, KUR, PNPM, dan lainnya.
Dengan kebijakan yang berorientasi
Pada kesejahteraan rakyat tersebut, kita bisa meningkatkan kembali pertumbuhan ekonomi menuju 6%, bahkan lebih.
Tapi pertumbuhan ekonomi ini harus dirasakan seluruh rakyat, bukan segelintir kelompok saja.
Karena itu, sulit diterima akal sehat saat ekonomi tertekan pandemi.
Alokasi APBN untuk infrastruktur justru lebih besar dibandingkan anggaran kesehatan.